Dan semuanya ditanggung oleh pemerintah di luar hibah itu.
Manyung harganya murah banget, cuma 2.500 per tusuk. Tekstur dagingnya agak lembek dan berminyak.
Para perempuan di Kampung Aduway belajar memanfaatkan hasil alam.
Nah ini menurut lu pada nih gimana nih Oki comeback kira-kira nih ke Louvre?
Dengan total lapangan pekerjaan kurang lebih sekitar 20.000 lapangan pekerjaan khusus untuk pabrik baterai mobil.
Mendesak agar pertama, Dubes Inggris harus intervensi kepada NHS, National Health Service.
Itu kepuasannya si Uti, Arka di mana, aku di mana.
Goalnya nanti kan ke sana juga pasti.
Tetapi mereka mendapatkan stimulasi dari figur ayah.
Yang mungkin jadi beruntungnya saya tuh.
Tapi lihat aja, meski tempatnya tidak terlalu luas, berbagai lauk dihidangkan pada etalasenya.
Nah, sisanya ada yang sudah mencapai puncak di bulan November.
Ternyata porsinya jumbo juga pemirsa. Lengkap banget dari lauk pauk hingga sayuran.
Di Pasar Rawasari Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Kamis pagi,
Untuk melihat sepasang burung maleo yang sedang berada di area nesting ground.
Di sisi lain, meski Sumba memiliki potensi wisata yang layak dibanggakan,
Mungkin nggak menutup kemungkinan pemain-pemain milih masuk pro, masuk ke tim gede, bodo amat lah gue nggak.
Ice itu, terapi dingin itu masih perlu karena efek dari ice itu sendiri sebagai antiinflamasi.
Punya. Template-nya seperti itu ya, Pak ya. Iya.
Harus menang lah itulah.
Itu di luar rentang yang bisa dilihat manusia.
Yang disebut sekarang agak kalem-kalem.
Apa sih sebenarnya? Nanti kalau udah beres dari basket pengen buka bisnis kah? Atau gimana?
Buset, gue yang lihat aja gerah gimana lo.
Sementara ketika mendaftarkannya masih menggunakan asumsinya adalah terbuka.
Soalnya ngeliat trennya Lutfi juga.
Kondisi cuaca yang tengah panas terik nih.
Sudah ada protokol kesehatan yang ditetapkan.
Belum ada, saya belum pernah dengar. Nah.
Yang kedua, tim ini itu bertanggung jawab langsung ke presiden.
Jarang ada yang mau menerima gini disabilitas bekerja.
Sawo yang satu ini ukurannya bisa 10 hingga 20 kali lipat dari sawo pada umumnya.
Mas Ibun, sebagai penggerak apa namanya kampung YouTuber di Banyumas.
Memantau 13 tinggi muka air yang ada di DKI Jakarta.
Meminta pakis yang dikirim dari luar Bogor.
Dengan mengambil 10% dari keuntungan penjualan produk.
Tapi maksudnya perjalanan Lea ke Jakarta membuahkan hasil yang bagus banget sih ya.
Tapi tentu dengan cara-cara yang humanis.
Soalnya menurut gue kejadian-kejadian kecil kayak gitu juga.
Tak jarang ia harus meminjam peralatan memantau kekah.
Pernah coba lontong padang daun pakis atau soto padang?
Terus gue sempet dengar isunya yang si.
Kan peringkat 1, Bo, di Asia.
Karena waxing itu manfaatnya kalau setahu saya adalah untuk membentuk si batiknya.
Sebetulnya untuk mudik tahun ini kan mudik setelah 2 tahun ya, masyarakat dilarang mudik karena pandemi ya kan.
Sengketa lahan harus sebanyak-banyaknya bisa diselesaikan.
Belum banyak membaca soal ini, yang saya banyak pahami soal
Oke, jadi mungkin belum, buat yang belum pernah mendengar, e-sports itu apa sih?
Alhamdulillah baik, mudah-mudahan dalam keadaan baik.
Jadi selalu dampingin kita juga.
Jadi artinya bahwa pemerintah DKI ini sudah melihat.
Level, ada dua tips setidaknya yang bisa saya bagikan untuk Anda.
Survei dari lembaga kompeten.
A massive housing crisis.
Galian sama timbunan cakaran.
Terkenalnya sangat guyup seperti itu ya.
Kategori. Dan kita juga melihat bahwa.
Diarahin ke sana, jalan ke sana semua.
Ada juga paella mixta yang lauknya berisi campuran daging maupun seafood.
Yang ingin menggunakan perangkat tersebut pada tahun 2020.
Pada malam ini. Selamat malam Mas Revo, Assalamualaikum, salam sehat Mas.
Tak hanya membuat saya berdecak kagum.
Kalau tadi kan melihat seperti itu, mungkin salah satu alasannya ya Justin.
Nah ini isi kalau gue nanya sih, kalau gue.
Ya, terakhir sih kalau gue lihat di postingan main basket dan Halo Basket ya.